Tiba sekitar pukul 10 pagi, sejumlah ajudan Irjen Ferdy Sambo memasuki gedung Komnas HAM Jakarta Pusat.
Komisioner Komnas HAM bidang pemantauan penyelidikan Khairul Anam menyebut pemanggilan ajudan Kadif Propam Polri nonaktif tersebut.
Untuk menggali lebih dalam terkait kasus kematian Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat atau Brigadir J.
Versi polisi, Brigadir J tewas dalam baku tembak dengan Bharada E, salah satu ajudan dari Ferdy Sambo.
Semua ajudannya memang kami minta untuk datang.
Kalau di foto misalkan ada 8 orang karena tinggal 7 orang karena satunya meninggal ya.
Tujuh-tujuhnya kami minta untuk datang.
Banyak pertanyaan ke kami, apakah Bharada E juga ikut kami undang, kami panggil, memang kami panggil semua, termasuk Bharada E.
Sementara itu, setelah sempat dikabarkan absen pemeriksaan, Bharada E akhirnya muncul di kantor Komnas HAM.
Bharada E yang datang dengan dikawal sejumlah petugas ini tiba di kantor Komnas HAM sekitar pukul 13.25 waktu Indonesia Barat.
Baradae langsung memasuki kantor Komnas HAM.
Tanpa mengucapkan sepatah kata pun.